Kasus mafia tanah masih terus terjadi dan merugikan masyarakat.
Upaya pemberantasan praktik mafia tanah di Indonesia masih belum maksimal.
Meskipun pemerintah telah membentuk Satgas Anti Mafia Tanah.
Kuat dugaan adanya praktik mafia tanah disinyalir melibatkan orang dalam.
Kementerian Agraria dan Tata Ruang atau Badan Pertanahan Nasional.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan Dirjen Penanganan Sengketa dan Konflik Pertanahan.
Kementerian ATR BPN Agus Wijayanto. Selamat sore, Pak Agus.
Selamat sore, Mbak.
Ada anggota Panja Mafia Tanah Komisi 2 DPR RI, Rifki Nizami Karsayuda.
Selamat sore Bang Rifki.
Selamat sore, assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya mau ke Pak Agus terlebih dahulu.
Pak Agus, persoalan mafia tanah ini terus merajalela.
Bahwa apa yang terjadi dengan Nirina Zubir kemarin dan juga sebelumnya.
Terjadi juga pada keluarga Dino Patijalal itu hanya merupakan puncak gunung es.
Meskipun sudah dibentuk Satgas Anti Mafia Tanah.
Kenapa kemudian sulit sekali memberantasnya, Pak Agus?
Bisa diulangi, Mbak? Suaranya nggak terdengar ya?
Oke, Pak Agus, apakah bisa mendengar suara saya?
Ya, ya, sekarang terdengar.
Oke, Pak Agus, persoalan mafia tanah ini terus merajalela.
Kasus yang terjadi pada Nirina Zubir dan keluarga Dino Patti Djalal adalah merupakan puncak gunung es.
Meskipun sudah dibentuk Satgas Anti Mafia Tanah, kenapa kemudian sulit sekali memberantasnya, Pak Agus?
Ya, Mbak, jadi mungkin pernah kita dengar adagium.
Ubi societas ibi ius, gitu ya. Di mana ada masyarakat, di situ ada hukum.
Di situ ada hukum karena di situ ada sengketa.
Kita juga pernah dengar dari Platus Homo homini lupus.
Jadi manusia serigalanya bagi manusia yang lain.
Di mana ada masyarakat, di situ ada sengketa.
Ada kejahatan. Jadi memang kejahatan itu akan selalu ada.
Jadi kalau kita memberantas gitu ya, mungkin sampai tuntas nggak?
Nggak bisa karena itu selalu ada.
Tapi bagaimana kita mengurangi dan kita melakukan pencegahan.
Nah, kita sebagaimana Pak Menteri sampaikan, untuk memberantas mafia tanah.
Kita sudah melakukan kerja.
Sama dengan Polri, Kejaksaan.
Dan juga tentu di bawah pengawasan dari Komisi 2 DPR.
Hal ini panja mafia tanah.
Kita juga berkoordinasi dengan Komisi Yudisial di dalam pengawasan peradilan dan dengan KPK.
Jadi, tapi memang namanya mafia tanah ini kan.
Dia bekerja tidak sendiri gitu ya.
Apa namanya, seolah olah ini wajar gitu ya.
Meskipun kemudian diketahui setelah terjadi ada ketidakwajaran.
Dalam hal kita ketahui ini, kita laksanakan penanganan secara optimal.
Tetapi yang lebih utama, Mbak, menurut saya juga.
Bagaimana kita melakukan pencegahan supaya ini tidak terjadi?
Bagaimana kita melakukan pencegahan?
Dan itu hanya bisa dilakukan, tidak bisa oleh BPN sendiri, masyarakat.
Kemudian PPAT, juga BPN dan pihak pihak lain yang berkepentingan.
Misalnya masyarakat gitu ya.
Bagaimana mereka memanfaatkan tanahnya?
Jangan dibiarkan tanah yang dimilikinya itu tidak dimanfaatkan.
Oke.
Kosong, telantar. Inilah sasaran-sasaran juga dari mafia tanah.
Kemudian jangan juga mudah menyerahkan sertifikat itu kepada pihak lain.
Dan kalau dia memberi kuasa, juga harus dibaca betul.
Benar-benar kuasa itu yang diberikan sesuai dengan maksudnya.
Oke, Pak Agus, saya harus potong di situ.
Anda lebih banyak menyerahkan juga kepada masyarakat.
Bahwa masyarakat tidak boleh menelantarkan asetnya.
Kemudian masyarakat tidak boleh gampang percaya.
Tapi yang saya ingin tanya di internal Kementerian ATR BPN.
Ada yang bermasalah itu kenapa kemudian sulit sekali diberantas?
Pertanyaan saya itu yang belum Anda jawab, Pak Agus.
Ya, tentu saya nanti akan sampai sana.
Jadi masyarakat, kemudian PPAT juga BPN.
BPN ini kita bebenah terus, Mas.
Jadi terhadap pegawai oknum yang ada di dalam.
Itu kalau kita ada pengaduan, inspektorat turun.
Dan apabila diketahui ada keterlibatan,
Tentu kemudian ini diberikan sanksi.
Mulai dari pemberhentian, kemudian sampai dengan penurunan pangkat.
Dan sampai teguran sesuai dengan keterlibatannya.
Dan kita juga.
Memperbaiki sistem kok.
kita lakukan digitalisasi
Nanti kita akan bahas ke sistem, Pak.
Itu nanti kita akan bahas ke situ.
Tapi saya harus ke DPR terlebih dahulu.
Bang Rifki dari Komisi 2.
Tadi Pak Agus mengatakan bahwa sudah ada pembenahan di internal BPN.
Dan ada pesan-pesan yang kemudian harus disampaikan kepada masyarakat.
Terutama soal bagaimana menjaga aset asetnya.
Dan tidak lengah menyerahkan sertifikatnya.
Dan sudah ada kerjasama yang dilakukan oleh BPN.
Dan juga aparat penegak hukum.
Dengan membentuk Satgas Anti Mafia Tanah.
Dari Komisi dua.
Menilai apakah kemudian langkah langkah ini.
Seolah masih tidak berdaya.
Melawan mafia-mafia tanah.
Yang terus berkeliaran.
Terutama Satgas Anti Mafia Tanah.
Ya, secara konstitusional.
Ketika DPR membentuk panitia kerja mafia tanah.
Itu berarti DPR menganggap persoalan ini adalah persoalan yang sangat serius.
Dan belum mampu diselesaikan.
Yang ada di Kementerian ATR BPN.
Karena Kementerian ATR BPN itu adalah mitra kerja dari kami.
Kenapa seperti itu?
Kami ini hampir setiap minggu menerima.
Keluhan dari berbagai masyarakat di republik ini.
Terkait dengan persoalan persoalan keagrariaan.
Yang melahirkan konflik-konflik agraria.
Karena itu kemudian.
Melalui kewenangan konstitusional pengawasannya.
Mengikhtiarkan pembentukan panja.
Apa yang kami temukan, Nana?
Dari pembentukan panja ini.
Sampai dengan berjalan saat ini.
Memang kita punya kelemahan yang paling serius.
Dalam sistem autentifikasi dan verifikasi.
Terkait dengan kepemilikan lahan.
Ini negara hampir merdeka 80 tahun.
Tapi persoalan ini adalah persoalan klasik yang belum bisa kita selesaikan.
Kita masih jauh bicara soal digitalisasi agraria.
Masih terlalu jauh.
Kita kan membayangkan suatu ketika ada web.
Titiknya di mana, lalu milik siapa.
Pak Agus itu memiliki lahan di mana saja di Republik Indonesia.
Itu terlalu jauh bagi kami di Komisi 2.
Penataan, autentifikasi, dan verifikasi saja bermasalah.
Nah, inilah sebetulnya.
Hulu dari persoalan-persoalan mafia tanah.
Yang kedua tentu harus kita akui.
Ada persoalan regulasi ternyata yang sangat serius.
Tadi Pak Agus sedikit banyak menyentuh persoalan ini.
Ambil contoh misalnya dalam UUPA kita.
Undang-undang Pokok Agraria kita.
Itu tanah yang di atas 3 tahun terlantar.
Tidak ada identitasnya.
Tidak digarap dan seterusnya.
Itu memang positif hukumnya mengatakan kembali kepada negara.
Dia bisa diambil oleh negara.
Nah, posisi-posisi seperti ini dimanfaatkan oleh mafia-mafia tanah.
Untuk kemudian menguasai tanah-tanah.
Yang secara de facto sebetulnya.
Adalah milik kelompok atau masyarakat tertentu.
Atau perorangan atau person misalnya.
Nah, yang ketiga tentu ini soal kultur.
Kami menemukan banyak sekali oknum.
Di Badan Pertanahan Nasional di seluruh Indonesia.
Yang tali temali dengan berbagai macam oknum lain.
Untuk memuluskan langkah mafia tanah.
Selain tentu kultur publik.
Yang tadi Pak Agus banyak uraikan.
Pak Agus, kultur bahwa banyak oknum dari BPN.
Yang kemudian secara terus menerus melakukan praktik praktik itu.
Bekerja sama dengan oknum oknum lainnya.
Untuk melakukan penyerobotan terhadap tanah tanah milik masyarakat.
Apakah kemudian itu sudah ada hasil investigasinya di Kementerian ATR BPN?
Apa langkahnya yang lebih tegas begitu?
Selain memberikan sanksi.
Karena tampaknya ini tidak berhasil begitu, Pak Agus.
Kalau terhadap pegawai atau oknum itu.
Ya, itu pastilah dilakukan sesuai dengan ketentuan kepegawaian sanksi.
Namun demikian, BPN juga melakukan langkah-langkah.
Pendaftaran tanah sistematik lengkap ini adalah salah satu bagian.
Dari bagaimana kita melakukan identifikasi.
Dan memberikan autentifikasi terhadap bidang bidang tanah yang dikuasai masyarakat.
Dan target kita 2025 ini selesai.
Dengan ini kita harapkan bahwa persoalan sengketa tanah ini bisa berkurang.
Kemudian juga tentu ada regulasi kebijakan.
Ini kan yang biasa dipalsukan adalah bukti bukti hak lama yang sudah sebetulnya tidak berlaku.
Gitu ya. Nah, ini juga.
Kita buat kebijakan bahwa terhadap alasan lama, bukti-bukti lama ini.
Dalam 5 tahun ini kita tidak akan layani lagi untuk permohonan hak dari bukti-bukti hak lama.
Nah, ini salah satu kebijakan.
Oke, kita akan jeda terlebih dahulu.
Tapi saya mau tanya ke Bang Rifki, apakah keterlibatan oknum pegawai BPN
Menjadi salah satu kesulitan dalam pemberantasan mafia tanah.
Bang Rifki jangan dijawab dulu.
Kita akan jeda, tetap bersama kami di CNN.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan dua orang narasumber.
Bang Rifki, saya akan langsung bertanya ke Anda.
Apakah kemudian banyaknya oknum yang bermain mata di internal BPN ini?
Kemudian mempersulit pemberantasan mafia tanah.
Dan apakah kemudian Kementerian ATR dan juga BPN gagal membersihkan
Para oknum oknum nakal ini di internal kementeriannya?
Ya, dalam kacamata DPR mestinya itu nggak harus menjadi masalah ya.
Kita kan melibatkan multi stakeholders untuk melakukan penanganan ini.
Dan Pak Sofian Jalil membentuk Satgas Anti Mafia Tanah itu karena
Menyadari bahwa kalau penyelesaiannya di internal saja tentu tidak akan selesai.
Walaupun sebetulnya kerja kerja Satgas ini dinantikan oleh publik.
Termasuk oleh DPR keseriusannya.
Nah, kenapa BPN itu menjadi sangat sentris ya dalam konteks mafia tanah?
Karena BPN itu memegang data.
Kalau kemudian ada sengketa ke pengadilan misalnya.
Dalam proses pidana misalnya atau administrasi.
Bpn itu adalah saksi yang kemudian ditanya dalam proses hukum itu.
Yang mana yang otentik, yang mana yang tidak.

BPN itu sendiri.
Dalam hal ini adalah oknum oknum dari BPN.
Sehingga kemudian membersihkan oknum oknum ini itu menjadi kerja bangsa ini sebetulnya.
Bukan hanya kerja Kementerian ATR BPN.
Karena mereka pasti tidak bekerja sendirian.
Mereka juga bersama sama dengan kepentingan kepentingan lain.
Yang akan menikmati proses pengambil alihan lahan atau tanah secara ilegal ini.
Terutama di perkotaan misalnya, itu asetnya harganya sangat mahal.
Atau di tempat-tempat lain menguasai ribuan bahkan ratusan ribu hektar.
Untuk kemudian digunakan untuk kepentingan kepentingan ekonomi tertentu gitu.
Nah, sehingga kemudian ini PR bangsa menurut pandangan Komisi 2 DPR RI.
Dan karena itu kami tidak main-main melaksanakan panja mafia tanah ini.
Untuk membenahi dan memperbaiki semua.
Jadi ini bukan untuk menyalahkan BPN, Bang Agus.
Kami dengan Bang Agus ini mitra kerja yang baik.
Kami punya niat yang sama untuk memperbaiki persoalan ini.
Dan karena punya niat yang sama, maka sesuai dengan kewenangan konstitusional yang kami miliki.
Kami gunakan panja ini dalam rangka ikhtiar itu.
Oke, Pak Agus, sejauh ini berapa banyak sebetulnya pegawai BPN
Yang kemudian terindikasi bermain mata menjadi oknum mafia tanah.
Dan seberapa sulit sebetulnya memberantas oknum-oknum nakal ini di kementerian Anda, Pak Agus?
Sejauh ini sudah lebih dari 100 ya.
Mungkin ada 120 yang.
Sudah kita lakukan pemeriksaan dan kemudian sudah dijatuhi hukuman juga, Mbak.
Seberapa sulit sebetulnya kemudian memberantas oknum-oknum nakal ini?
Artinya kan kita tidak bisa memukul rata semua pegawai di BPN itu kemudian bermain mata.
Tapi seberapa sulit menghilangkan para oknum-oknum nakal ini?
Ya, itu tadi saya katakan bahwa memang proses proses ini kan semua seakan akan.
Awalnya terlihat wajar.
Jadi memang mengidentifikasi di awal ini kemudian sulit.
Kita biasanya tahu ketika telah terjadi ada satu produk yang kemudian ternyata itu menyalahi.
Nah, ini baru kita masuk, Mbak.
Sehingga dengan demikian yang kita lakukan pada umumnya pasca ada satu permasalahan.
Namun untuk supaya itu tidak terjadi, yang lebih kita pentingkan sekarang adalah bagaimana kita lakukan.
Oke, Pak Agus, selain kemudian oknum-oknum nakal yang ada di internal BPN.
Apakah backing yang dilakukan mungkin oleh aparat penegak hukum juga kemudian mempersulit penanganan?
Ataupun pemberantasan mafia tanah ini, Pak Agus?
Tentu Mbak, tentu itu sangat mempengaruhi.
Baik itu di APH maupun itu juga di pengadilan.
Tanpa kita menyamaratakan lah ya, tapi pasti ada.
Ketika itu ada oknum oknum yang demikian, kita akan lebih sulit lagi untuk melakukan penyelesaian dan pemberantasan.
Oke, Bang Rifki, tadi sudah diakui oleh Pak Agus bahwa sangat sulit kalau misalnya memang ada backing dari APH.
Aparat penegak hukum. Padahal kita tahu sudah ada surat perjanjian kerjasama ataupun kerjasama antara Kementerian ATR BPN.
Kemudian Polri begitu ya, untuk membentuk Satgas Anti Mafia Tanah.
Tapi kenyataannya di lapangan masih banyak kemudian aparat penegak hukum yang menjadi backing bersama dengan oknum di BPN.
Untuk melakukan penyerobotan penyerobotan aset begitu.
Komisi 2 melihatnya juga faktor backing penegak hukum ini menjadi masalah krusial, Bang Rifki?
Ya, karena itu Komisi 2 DPR RI membentuk panja dan pesan dari panja ini secara politik dan konstitusional adalah ingin mengatakan kepada bangsa ini.
Bahwa mafia tanah ini musuh bersama. Jadi dia bukan hanya musuh Kementerian ATR BPN, bukan hanya musuh Komisi 2 DPR RI.
Dia harus diperangi secara bersama-sama. Teman-teman aparat penegak hukum, kepolisian, kejaksaan,
Komisi Pemberantasan Korupsi harus bekerja dengan sangat serius di persoalan ini.
Para gubernur, bupati, dan wali kota juga harus menertibkan.
Karena banyak juga aparatur pemerintahan daerah di tingkat bawah itu terlibat dalam proses ini dan itu dilakukan secara sadar gitu.
Nah, Presiden Joko Widodo sebetulnya membuat satu gerakan reforma agraria ini sangat serius misalnya.
Tadi Pak Agus cerita, kita punya target sampai dengan 2025 seluruh bidang tanah di Indonesia itu terdaftar.
Program yang dibuat oleh Kementerian ATR BPN, PTSL itu yang sertifikatnya sering dibagi-bagikan oleh Presiden.
Itu sertifikatnya sering dibagikan, tapi kemudian di lapangan ternyata ada beberapa persoalan akurasi pengukuran lahannya bermasalah.
Jadi sertifikatnya sudah dimiliki oleh masyarakat, tapi begitu dibuka gitu ternyata lahan yang satu dengan yang lahan yang lain itu beririsan.
Justru menimbulkan konflik yang baru.
Begitu pula dengan penerbitan sertifikat-sertifikat yang bukan berdasarkan alas hukum yang lama, Pak Agus.
Banyak juga alas-alas hukum yang baru gitu.
Yang kerap kali terbit itu dalam satu tahun itu bisa satu dua kali bersama.
Itu yang saya tekankan dari awal bahwa kita memang harus cepat untuk menyelesaikan satu sistem autentifikasi dan verifikasi terkait dengan ini, dan itu harus dibuka kepada publik.
satu sistem otentifikasi dan juga periksa
Ini juga Nana mungkin kita perlu ingatkan juga kepada masyarakat kita agar harus lebih aware terhadap tanah-tanah yang dia miliki.
Untuk lebih sering ngecek sebetulnya tanah itu apakah masih dia miliki dengan sempurna atau tidak.
Oke, Bang Rifki.
Yang kedua yang tidak kalah penting, kalau ada persoalan buka kepada publik. Termasuk teman-teman notaris gitu, yang secara profesi mereka bersentuhan langsung dengan urusan-urusan ini.
Yang banyak mengeluh juga kepada Komisi 2 DPR RI.
Jangan ke Komisi 2 DPR RI mengeluh, tapi pada sisi yang lain dia bersekongkol dengan para mafia tanah ini.
Untuk melakukan memuluskan kegiatan-kegiatan ekonominya berkedok.
Bang Rifki, saya harus potong waktu kita tidak banyak.
Teman-teman saya banyak notaris. Jadi saya himbau juga ini teman-teman notaris untuk menjadi bagian dari pemberantasan mafia.

ya waktu kita sudah habis saya ingin jawaban dari anda singkat saja

Apakah setelah ini Panja Mafia Tanah DPR RI akan memanggil
Menteri ATR BPN Sofian Jalil dan Kapolri.
Menteri ATR BPN pasti kami panggil.
Kapolri kami harus minta izin pimpinan sesuai dengan tatib karena Kapolri adalah mitra kerja Komisi 3 DPR RI.
Kita tunggu nanti bagaimana panja mafia tanah kemudian duduk bersama dengan Menteri ATR BPN dan juga aparat penegak hukum untuk bisa menyelesaikan konflik mafia-mafia tanah ini.
Dan kita tunggu gebrakan dari Kementerian ATR BPN untuk bisa memberantas mafia-mafia tanah yang sudah semakin meresahkan.
Masyarakat. Terima kasih dua orang narasumber yang sudah bergabung sore hari ini.
Ada Bapak Agus Wijayanto, Dirjen dari PSKP Kementerian ATR BPN, dan Rifki Nizami Karsayuda, anggota Panja Mafia Tanah Komisi 2 DPR RI.
Terima kasih sekali Bapak-bapak, selamat sore dan salam sehat.